Truk bantuan makanan dan sembako dari Polda Jawa Timur.
Didistribusikan ke Pulau Bali untuk membantu korban erupsi Gunung Agung.
Bantuan yang dikirim serentak ini diharapkan mampu mengurangi beban.
Para korban di posko pengungsian.
Sebanyak 9 truk bahan makanan dan sembako dari Polda Jatim.
Diberangkatkan ke Pulau Bali melalui pelabuhan ASDP Ketapang, Banyuwangi.
Pada Kamis siang. Bantuan yang akan diberikan di antaranya adalah
Beras, mie instan, roti, pakaian bekas, perlengkapan bayi dan obat-obatan.
Dan akan langsung didistribusikan kepada para pengungsi Gunung Agung di Karangasem, Bali.
Bantuan kemanusiaan ini merupakan hasil sumbangan dari sejumlah polres.
Jajaran di antaranya Polres Pasuruan, Probolinggo, Lumajang, Jember, Bondowoso,
Situbondo, dan juga Banyuwangi.
Itu sangat diperlukan oleh masyarakat yang ada di sana.
Berpartisipasi dalam rangka untuk meringankan beban daripada saudara kita.
Kita nanti langsung ke Polres Karangasem.
Nanti Polres Karangasem yang akan mendistribusikan mana yang diperlukan.